Langkah hukum resmi diambil oleh Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Merespon tudingan aktivis yang menyebut Luhut memiliki sejumlah perusahaan di Papua yang bermain tambang.
Luhut melaporkan Haris Azhar dan Fathia ke Polda Metro Jaya.
Dan menuntut secara pidana Luhut serta Perdata dengan nilai ganti rugi 100 miliar rupiah.
Sebelumnya banyak pihak mengkritik langkah Luhut yang menggunakan jalur hukum.
Karena dianggap mengancam kebebasan.
Untuk mengulasnya, saya sudah bersama Junifert Girsang, kuasa hukum Luhut Binsar Panjaitan.
Ada Nurholis Hidayat, kuasa hukum Haris Azhar, dan ada Suko Widodo, akademisi komunikasi politik UNER.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam, Mbak Eva.
Iya, saya ke Mas Nurholis dulu.
Mas Nurholis, ini Haris Azhar sudah resmi dilaporkan ke polisi.
Bagaimana kemudian Anda menyikapi langkah hukum yang
Sudah diambil oleh Menko Luhut ini?
Ya, sulit untuk tidak menilai ini sebagai bagian dari yang kami sebut sebagai judicial harassment gitu.
Jadi itu sebuah langkah atau penggunaan hukum, baik mau menggunakan hukum pidana ataupun perdata untuk
Bukan dengan itikad baik, bukan untuk good faith ya.
Karena kami dari awal sangat kooperatif dan.
Sangat proaktif menjawab semua yang diminta oleh pertanyaan-pertanyaan yang diminta oleh Pak Luhut melalui kuasa hukumnya Pak Junifer ya.
Dan juga kami meminta mengundang pertemuan bahkan untuk mengklarifikasi.
Dan sebenarnya kami perlu sampaikan tidak hanya ke Pak Luhut sebenarnya kami meminta klarifikasi.
Bahkan sebenarnya kami mendapatkan dari pihak-pihak yang lain mengenai riset yang
Di apa namanya?
Yang dilakukan oleh teman-teman koalisi NGO.
Jadi sesederhana itu sebenarnya kami sudah berupaya dan tentu tugas kita kan memang untuk mendudukan perkara ini sesuai dengan proporsinya.
Nah, sayang itu tidak direspon positif oleh rekan-rekan dari kuasa hukum atau pihak LBP.
Haris Azhar ini sudah sangat siap ya untuk menghadapi pelaporan ini.
Ya, saya selalu menjelaskan bahwa Haris dengan reputasinya sudah lama bekerja untuk isu kemanusiaan.
Punya standar yang tinggi mengenai data ataupun integritas mengenai hal apa yang harus disampaikan dalam wujud untuk mengkritik ataupun menyampaikan urusan-urusan publik.
Dia akan sangat legowo atau kesatria untuk meminta.
Maaf jika memang salah.
Tapi sayangnya sampai saat ini apa yang dibilang salah atau fitnah itu kami tidak mendapatkan informasinya apa pun.
Jadi tidak pernah ditunjukkan kepada kami mana yang salahnya.
Jadi sementara kami mendapatkan informasi yang sangat valid yang tidak pernah dibantah oleh pihak Luhut dalam terkait dengan hasil riset itu.
Nah, sementara dari pihak lain.
Bahkan ada.
Terus saya sebutkan saja dari pihak Freeport misalkan.
Dari Mind ID.
Kami mendapatkan informasi-informasi yang sangat bagus.
Dan bagi klien kami posisinya adalah contesting data.
Jadi ketika menyampaikan atau membahas dalam channel YouTube, tujuannya bukan hal yang lain.
Bukan untuk menyerang atau agenda terselubung selama ini yang disampaikan.
Semua dalam kerangka etikat baik.
Supaya penderitaan gitu ya.
Yang di rakyat Papua yang di cover dalam riset itu.
Direspon secara memadai oleh pemerintah atau stakeholder yang disebut.
Seperti itu, sesederhana itu.
Oke, oke, baik. Saya sekarang ke Bang Junifer.
Bang Junifer, disebutkan langkah hukum yang dilakukan ini judicial harassment begitu ya.
Karena sebetulnya ada upaya yang kooperatif dan juga sudah aktif.
Mencari titik tengah begitu atau mencari jalan damai terhadap pertikaian kemudian ya yang terjadi.
Tapi tetap harus dilakukan langkah hukum ini.
Apa alasan kuatnya?
Mengapa tetap harus melaporkan ini?
Menarik ini pernyataan Nurcholish ini bagi saya.
Dia mengedepankan sudah berupaya kooperatif.
Malahan saya menyimpulkan bahwa proses dan tindakan dari rekan saya Haris Azhar maupun Fathia ini.
Merupakan sikap dan tindakan yang tidak beretikat baik.
Pertama, saya harus sampaikan.
Dari media maupun wartawan.
Ya, seharusnya kalau mempermasalahkan seseorang.
Dulu kepada yang namanya siapa yang dipermasalahkan itu.
Dikonfirmasi benar apa tidak hasil daripada penelitian itu.
Dan kemudian klien kami pun setelah saya recheck.
Tidak pernah dikonfirmasi mengenai penelitian itu.
Yang kedua yang sangat ya sistematis dan masif.
Cara pada ya Haris Azhar dan Fathia ini.
Katakan ini hasil daripada riset.
Yang inti kami permasalahkan.
Tidak ada di sana yang menyebutkan.
Bahwa Luhut bermain bank di Papua sampai saat ini.
Tidak ada.
Kemudian saya menyimpulkan dan klien kami menyimpulkan.
Ada grand design untuk mencederai.
Dan kemudian mencemarkan.
Dan kemudian karakter assassination dan berita bohong.
Yang menyatakan Luhut bermain.
Nah, oleh karenanya sekali lagi.
Saya katakan ketidakakuratan.
Ini yang kita minta kepada Haris Azhar maupun Fathia.
Eh, koreksi dong.
Ya, perbaikin ini.
Jangan dibuat lagi kesalahan yang sama.
Tetapi ngotot menyatakan dia benar.
Dan menyatakan bahwa pernyataan Luhut bermain itu.
Jadi proses hukum sekarang.
Nah, oleh karenanya.
Tentu negara ini.
Pastian dan ada waktu kepada mereka dua kali.
Dan kemudian ini opini sudah terbentuk.
Gampang opini untuk.
Apa yang dimaksud itu bagaimana.
Ini adalah nama baik.
Nama baik pribadi dan keluarga.
Nah, oleh karenanya.
Untuk menuntut kebenaran dan keadilan.
Oleh hukum.
Nantilah kita lihat apa yang Kolis katakan.
Bahwa ini sudah riset.
Kita lihat secara hukum.
Nanti masyarakat bisa menilai di pengadilan.
Tidak usah perlu khawatir.
Negara ini adalah negara hukum.
Dan kemudian juga.
Memberi contoh kepada siapa pun.
Jangan terlalu gampang.
Nama baik orang lain.
Supaya bangsa ini semakin dewasa.
Tetapi ada etika.
Klien kami ini tidak anti.
Silakan datang ke kantornya.
Saya lihat sendiri.
Kalau tidak ada yang benar.
Tetapi ini sudah mencederai.
Yang kami minta pertanggungjawaban.
Ya, ini akan minta pertanggungjawaban.
Ya, proses yang kami lakukan ini.
Melihat di mana keadilan itu.
Bisa berproses dengan baik.
Di negara ini.
Apa yang kemudian disampaikan.
Kalau tadi disampaikan.
Pihak Haris Azhar.
Selalu berusaha untuk kooperatif.
Dan juga aktif.
Untuk konfirmasi saja.
Luhut Binsar Panjaitan.
Dan juga martabat.
Jadi kan gini.
Jadi kan gini, bagaimana
Mau melakukan koreksi.
Datanya tidak benar.
Apa yang diperbincangkan.
Dalam channel YouTube-nya.
Jawaban dari somasi.
Bahkan undangan pertemuan.
Pada tanggal 14 September.
Untuk meminta klarifikasi.
Tidak pernah di.
Kalau ada datanya.
Sudah mungkin ditayangkan.
Bahkan kita mengundang.
Pihak Pak Luhut.
Nah, kalau sibuk.
Pak Juniper lah.
Yang datang gitu.
Juniper pun.
Tidak datang juga.
Memenuhi undangan kami.
Pada tanggal 14.
kalau nggak salah
Somasi kedua ya.
Apa yang disampaikan.
Atau Pak Juniper.
Dulu kan pernah juga.
Kalau Pak Luhut.
Datang ke kantor kami.
Koreksi segala macam.
Dalam report itu.
Apa yang dilakukan.
Terkait dengan masalah di Papua.
Dari pihak Luhut.
Dari yang lain dapat malah.
Ingin menjawab ini.
Kalau betul itu mau.
Pada saat YouTube itu.
Undang dong Luhut.
Apa benar ini Pak Luhut?
Tapi setelah Anda cecar,
Kemudian Anda undang kita.
Kalau ada etika.
Saya edarkan surat.
Burukkan nama Anda.
Baru saya katakan.
Tapi surat Anda.
Sudah membentuk opini.
Mana keadilannya?
Di mana keseimbangannya?
Kalau Anda kena begitu,
Anda sudah salah.
kita buka pintu
Mari buka pintu.
Itu Pak Luhut lakukan itu dua kali loh.
Somasi yang kami sampaikan.
Makanya kami membuat laporan.
Negara ini adalah negara hukum.
Siapa yang benar.
siapa yang salah
Ini jalan yang terakhir.
Ya, tidak ada tidak.
Untuk membela hak dari setiap orang.
Jadi jangan dilandaskan bahwa ini adalah tekanan.
Oh, nggak ada tekanan.
Luhut datang sendiri buat laporan.
Begitu dia antusias untuk membuktikan ketidakbenaran ini.
Kita berani menyatakan.
Kita akan minta pertanggungjawaban perdata.
Berarti pernyataan yang menyatakan Luhut di dalam statement itu tidak benar.
Nah, kami katakan.
Bahwa kalau ini dikabulkan oleh hakim,
Seluruhnya ini akan kita donasikan kepada masyarakat Papua.
Bukan untuk Luhut.
Bukan untuk pengacaranya.
Nah, ini signal ini Anda harus baca.
Berarti apa? Pernyataan-pernyataan itu memang dari awal patut diduga adalah suatu.
Oke, kita akan elaborasi lagi lebih lanjut, Bang Junifer, soal tuntutan yang kemudian tidak.
Hanya pidana tapi juga perdata.
Saya nanti kita harus break dulu.
Saya nanti akan minta pendapat dari Mas Suko karena kita sudah sama-sama dengar pemaparan.
Dari dua pihak ini.
Tapi kita harus jeda dulu.
Sesaat lagi Newscast akan segera kembali.
Ya, pertama kalau dalam konteks pejabat publik, saya kira pejabat publik jangan terlalu tipis telinganya ya.
Tetapi yang catat bahwa dalam kasus ini ada, kan saya pelajari perkara ini, misalnya ada kata-kata.
Lord Luhut itu yang agak sedikit memang kan personal kan.
Yang kemudian menjadi persoalan.
Nah, dalam konteks komunikasi politik itu komunikasi itu kan karakteristiknya irreversible.
Jadi kalau sudah dilepaskan tidak bisa ditarik ulang.
Yang kemudian komunikasi politik bicara soal dampak dari kata, data, atau sesuatu yang dikeluarkan.
Nah, itu yang kemudian berimpak pada tindakan yang kemudian bisa berujung pada aspek hukum.
Inilah yang saya kira luruskan ulang.
Kalau ini pendekatannya sebagai sebuah data, sebuah hasil riset.
Itu harus ada kurasi-kurasi terhadap proses itu gitu loh.
Jadi ini memang sulit ya keduanya.
Jadi satu sisi saya kira satu-satunya jalan memang harus ada apa ya, buka data karena ini kasusnya data ya.
Dan itu dikurasi secara selektif ya.
Misalnya kalau dalam.
Pendekatan ilmu sosial itu.
Kualitatif itu ada triangulasi data dan sebagainya itu.
Saya cenderung apa ya, penyelesaian penyelesaian yang.
Dalam ruang yang.
Diskusi FGD yang intensif.
Timbang kemudian semua disontakkan kepada publik semacam ini. Gitu.
Ini juga menyangkut apa ya?
Menyangkut kehormatan orang.
Tetapi di satu sisi, Mas Asa dan kawan-kawan,
Meyakini bahwa itu juga hasil riset yang.
Kasus ini.
Temuan ini yang saya kira harus dicarikan.
Ketimbang kemudian penyelesaiannya lebih.
Penyelesaian hukum itu oke.
Tapi saya apakah tidak ada jalan yang kemudian bisa.
Bisa meneduhkan semua pihak.
Dan ini menjadi pelajaran berharga dalam konteks apa ya?
Kematangan komunikasi politik bangsa ini.
Oke, kalau kemudian tadi disebutkan Bang Junifer bahwa Pak Luhut ini sebetulnya tidak anti kritik.
Kemudian akhirnya menempuh jalur hukum.
Terhadap tudingan yang diarahkan kepada Pak Luhut.
Apakah kemudian ini bisa meng counter pendapat itu kalau begitu, Mas Suko?
Saya simpel aja, Mbak, dengan kultur kita.
Temukan Mas Haris dan Pak Luhut.
Sudahlah dalam ruangan biar cerita.
Dan itu saya kira jalan-jalan indah daripada apa ya.
Dan kita akan ketemu sebetulnya di mana.

Juga respect pada Mas Nurkolis.

Ini kan juga jantan.
Kalau data ini bisa dipertanggungjawabkan, silahkan. Nah,
Kan soal konfirmasi data dulu.
Karena kalau ini diteruskan, impact apa ya kepada publiknya juga tidak saling muter.
Pastilah Pak Luhut juga merasa dirugikan jika ini.
Kalau datanya nanti dianggap.
Tidak benar juga tanggung juga. Gitu.
Saya kira kalau bisa mengkurasi bareng.
Sama-sama akan ada solusi. Oke.
Mas Nurholis, seberapa besar sebetulnya upaya untuk mencari jalur yang damai begitu ya terhadap permasalahan ini?
Ya, sebenarnya ini adalah etik dari advokat ya untuk mencari jalan terbaik.
Kayak gitu, untuk mengutamakan para pihak untuk berdamai.
Jadi dalam konteks itu maksud kami bukan dalam konteks itu saja.
Jadi bukan untuk memanaskan atau menambah runcing persoalan.
Tapi bicara soal konten, tuntutan, dan yang lain-lain, itu yang sifatnya ultimatum, meminta maaf atau cabut.
Semua tentu kan harus ada dasarnya.
Nah, dasarnya itu pertanyaan-pertanyaan yang sangat bagus dari pihak kuasa hukum dari Pak Luhut.
Mempertanyakan soal maksud, tujuan, motif, buktinya apa, itu sudah kami jelaskan dengan baik.
Bisa diakses publik oleh bahkan kayak gitu apa hasil risetnya.
Mengenai kualitas riset, pertanggungjawaban riset, itu ada yang bikinnya riset itu.
Kanal YouTube ini hanya memperbincangkan hasil riset itu.
Jadi kalau keberatan dengan hasil risetnya tentu ada, silahkan.
Melakukan itu kepada yang membuatnya.
Nah, bicara soal apa yang diperbincangkan kayak gitu dalam channel YouTube.
Nggak ada tendensi yang lain memang untuk mendapatkan respon yang positif dari pemerintah untuk melakukan koreksi.
Karena itu kepentingan publik.
Ini bicara soal orang-orang yang terkena impact dari suatu praktek bisnis yang diulas secara detail oleh laporan koalisi NGO tersebut.
Jadi tidak ada grand design begitu ya yang tadi seperti disampaikan Pak Junifer.
Nggak ada, apalagi dibilang ada agenda politik apa pun.
Agendanya cuma satu, ini masalah kemanusiaan di Papua yang emergensi.
Kita tahu Pak Luhut begitu sibuk dengan segala urusan.
Tapi kita juga nggak boleh menutup mata situasi penderitaan masyarakat Papua di Intan Jaya.
Korban terdampak dari konflik bersenjata.
dan itu nggak boleh dibiarkan
Itu.
Nggak boleh dibiarkan oleh pemerintah, oleh pejabat publik.
Harus diperbincangkan menjadi konsumsi publik gimana caranya supaya mencegah itu tidak terulang.
Dalam konteks itu, kepentingan dari klien kami.
Makanya kami selalu menyebut public interest.
Nggak ada, bisa di-track dalam seluruh hasil report-report atau rekaman-rekaman channel YouTube.
Semua speaker ataupun konten semua hanya berupaya untuk memajukan.
urusan-urusan publik yang emergensi.
Jadi itu Mbak Eva, saya letakkan dalam proporsinya.
Oke, kalau kemudian tujuannya memang sama-sama demi kemaslahatan masyarakat Papua, Pak Junifer.
Apa sih sebetulnya yang di.
Karena juga selain kemudian mengajukan tuntutan pidana ada juga perdata begitu.
Yang nantinya 100 miliar ini nanti akan disumbangkan kepada masyarakat Papua.
Mengapa kemudian tidak satu frekuensi kalau begitu?
Kalau tujuannya sama.
Sebetulnya untuk masyarakat Papua?
Kasih ada pencerahan dari Bapak Sukowidodo tadi mengenai kritik.
Ya, sekali lagi kami sampaikan, klien kami ini sangat menghargai dan appreciate tiap kritik.
Ini bisa dibuktikan sampai saat ini.
Dan kemudian kritik ini yang harus kita klasifikasi.
Yang konstruktif dan destruktif.
Yang menjadi masalahnya sekarang adalah kritikan kritikan destruktif.
Inilah yang ditujukan kepada Luhut di dalam permasalahan YouTube-nya.
Dan kemudian yang kedua, supaya
Itu yang destruktif, Pak Julius?
Kami tidak mengkritik Mas Nurkolis masalah riset.
Sekali lagi kami tidak mengkritik.
Yang kami meminta pertanggungjawaban adalah pernyataan.
Sekali lagi ya, jangan diputar-putar.
Kalau diputar-putar nanti kan jadi capek masyarakat ini mendengar.
Seakan-akan hebat sekali itu riset.
Hargain, saya juga sangat suka riset.
Sepanjang riset itu Pak Suko Widodo itu sesuai dengan atau akademis.
Jadi jangan kita haramkan itu riset.
Yang menjadi pertanyaan adalah risetnya beda dengan kesimpulan yang disampaikan.
Dan inilah yang mencederai baik Luhut.
Kan saya tadi katakan.
Apakah di dalam riset itu ada disebutkan?
Ya tulis menyatakan Luhut bermain.
Kalau memang ada.
Tentu kami akan mempermasalahkan riset tersebut.
Ternyata tidak ada.
Ini hanya rekaan.
Tujuannya si Haris Azhar.
Kemudian ini di laporannya ini jelas ini sebetulnya.
Saya boleh bacakan supaya Mas Nurholis Hidayat tidak confuse ya.
Jadi supaya tidak.
Saya bacakan aja laporan kami.
Ini berdasarkan hukum dan fakta.
Kalau ini terjadi pidana pencemaran nama baik melalui elektronik.
Tindak pidana menyiarkan berita atau pemberitaan bohong.
Yang tidak pasti atau tidak pidana pencemaran nama baik atau fitnah.
Jadi ini yang Anda harus baca.
Tentu kami laporkan.
Nama baiknya dicemarkan.
Kemudian kabar bohong.
Kabar bohongnya adalah dinyatakan dalam riset itu ada Luhut bermain.
Ternyata dalam riset yang Anda katakan itu tidak ada.
Berarti ini menyampaikan berita bohong.
Ini masalah hukumnya.
Ajarin di sini.
Tapi supaya Anda semakin memahami apa makna laporan kami.
Jangan diputar risetnya.
Tapi Anda, klien Anda membuat berita bohong.
Oke, silakan ditanggapi dulu.
Kenapa berita bohong nih?
Di mana berita bohongnya?
Baik, kita fokus ke berita bohongnya ya. Tadi yang dibilang.
Anda bikin penafsiran.
Ini nggak boleh.
Dari hukum menyatakan ini adalah Poltoid. kata Bermain itu adalah.
Sudah terbukti perbuatan melawan hukum.
Karena tidak sesuai dengan fakta.
Jangan melakukan perbuatan itu lagi.
Kenapa tidak melakukan perbuatan itu lagi?
Jangan membuat statement tidak sesuai dengan fakta.
Ini membohongi masyarakat.
Membuat pendidikan yang tidak baik dan benar.
Apalagi dikatakan ini hasil riset.
Itu akademis loh.
Oke, baik.
Oke, kita berikan kesempatan kepada Mas Nurholis untuk menanggapi.
Juniper ini bersemangat sekali.
Bukan bersemangat, Mas.
Ini fakta, Mas.
Kalau diputar-putar bicaranya masyarakat.
Apa yang dimaksud dengan berita bohong tadi.
Sebenarnya klien kami Haris Azhar tidak pernah berbicara tadi bermain itu.
Jadi agak salah alamat sebenarnya di sini.
Yang berbicara adalah rekan dari Fathia.
Yang sekaligus adalah researcher dari riset tersebut.
Kalau kita fokus kepada apa pun yang disampaikan.
Sebenarnya penggalan itu.
Ada kata-kata yang bisa dibilang bermain.
Bisa seperti itu lebih tepatnya.
Itu adalah cara penyampaian.
Yang sudah berkali-kali diklarifikasi oleh Fathia.
Yang menunjukkan sebenarnya adanya keterlibatan.
Baik secara langsung atau tidak langsung.
Dan dibuktikan dalam laporan tersebut.
Yang mungkin dalam istilah ekonomi disebut sebagai beneficial ownership.
Dari Pak Luhut dalam bisnis di blok di sana di Papua.
Klien kami dalam posisi yang untuk mempertanyakan di situ.
Bertanya kepada rekan.
Ya dijelaskan oleh mereka.
Dasar hasil riset ini.
Seperti yang tadi sudah dibaca oleh Pak Junifer.
Jelas menyebutkan bagaimana hubungan tidak langsung dari Pak Luhut.
Dengan beberapa entitas hukum yang ada dalam riset tersebut.
Dan ini tidak pernah dibantah.
Dan sebenarnya kami meminta klarifikasi itu kepada Pak Luhut.
Ataupun Pak Junifer sebagai kuasa hukumnya.
Tapi tidak pernah disampaikan.
Berkaitan dengan integritas hasil risetnya.
Ya itu urusan misalkan yang seharusnya disampaikan kepada para pembuat riset.
Ataupun terkait dengan kata kata itu.
Kalau tidak ditanggapi.
Ya kami tentunya melihat.
Itikad baiknya kami pertanyakan lagi.
Kita harus break dulu.
Tapi nanti setelah jeda.
Saya akan minta pendapat dari Mas Suko.
Karena tadi sudah dijelaskan oleh Bang Junifer begitu ya.
Yang dilaporkan ini ada atas dasar pencemaran nama baik.
Dan juga menyebarkan berita bohong.
Kalau kemudian pemerintah melakukan.
Laporan-laporan melalui jalur hukum seperti ini.
Kita bahas sesaat lagi.
Saya lanjutkan dialog.
Kalau kemudian ada kritik begitu ya.
Bisa disampaikan seperti itu.
Atau tudingan terhadap pemerintah.
Lalu akhirnya penyelesaiannya.
Pejabat publik akhirnya melaporkan ke jalur hukum.
Menurut Anda dampaknya akan seperti apa?
Ya, memang apa ya?
Kita berharap bahwa para pejabat publik kita tidak terlalu tipis.
Scooping ya, sejumlah peristiwa misalnya kasus mural.
Macam-macam yang apa.
Cepete-cepete itu menurut saya.
Kita harus mulai belajar.
Agar para pejabat juga belajar tentang kematangan komunikasi politik.
Tapi itu juga berlaku juga bagi.
yang mengatakan bahwa
Sebalik.
kita harus belajar
kita harus belajar
Mengungkapkan apa.
Kritik.
Tentu kan ada.
Cara yang.
cepet cepet itu menurut saya
kita harus mulai belajar

sebaliknya ketika mengungkapkan kritik
tentu kan ada
tapi menurut saya sepanjang apa ya
Apa.
Tinggal perkaranya soal etika komunikasi.
Di dalam komunikasi politik itu kan bukan sekedar wordnya.
Jadi bagaimana mengkomunikasikan.
Juga pengaruh dampak kepada masyarakat.
Itu yang saya kira harus.
Ini konsisten aja pada data itu.
Sudah pertempurkan aja.
Kalau memang itu dilakukan.
Tadi kan bisa di situ.
Nah,
ya itu kan
Agar semua sama-sama.
Saluran-saluran komunikasi politik itu kurang mendapatkan tempat yang bagus.
Lah gitu. Sehingga hanya sekarang munculnya mural, munculnya kritik di medsos itu kan cara yang kemudian bebas. Gitu.
Karena kita tidak punya ruang aspirasi yang memadai.
Saya justru itu yang saya kan bahwa harus belajar di dalam konteks demokrasi yang digital semacam ini.
Ya, harus ada dari cara-cara pejabat di dalam menghadapi kritik itu.
Tapi demikian juga bahwa apakah seseorang atau siapa pun yang melakukan kritik atau berpendapat.
Harus belajar tentang bahwa semua yang dikatakan harus dipertanggungjawabkan.
Kita tahu bahwa misalnya di medsos kita.
Kita kan masuk apa ya, netizen yang tidak terlalu sopan ya semacam itu. Ini.
Kasus Pak Luhut, Mas Azhar ini salah satu di antara potensi kemudian yang akan terus meledak jika tidak selesaikan.
Ini adalah, saya kira saya adalah pelajaran berharga untuk kita semua.
Oke, kita tentunya tidak harapkan ini kasus ini meledak.
Mas Nurholis, apakah masih ada peluang untuk kemudian ini akhirnya diselesaikan?
Oh, tentu saja ada banget.
Jadi misalkan bahkan sebenarnya begini, di kepolisian kan ada diatur mengenai Perkap.
Ketika dilaporkan suatu perbuatan dugaan perbuatan pidana.
Mereka kan terikat oleh peraturan-peraturan, sekarang mungkin akan mengklarifikasinya.
Tapi mungkin publik juga tahu ya bahwa Kapolri bersama Kejaksaan Agung dan kemudian.
Menteri Kominfo sudah membuat SKB mengenai apa itu yang dimaksud dengan pencemaran nama baik atau defamasi.
Jadi bukan defamasi disebutkan tuh dalam SKB itu jika berupa penilaian, pendapat, hasil evaluasi, dan sebuah kenyataan.
Nah, jadi selain tentunya kita tahu dalam Undang-Undang KUHP, Pak Juniper paham betul.
Demi kepentingan publik, apa yang itu selama itu untuk demi kepentingan publik.
Spiritnya jelas tujuannya, maka itu bukan sebuah pencemaran nama baik.
Nah, baik dalam KUHP dan SKB sudah jelas seperti itu.
Bahkan kalau kita lihat beberapa undang-undang sektoral sudah melindungi sebenarnya partisipasi warga untuk andil.
Bahkan seperti Pak Suko Widodo ini, akademisi misalkan gitu yang membuat penelitian.
Membuat kajian, mengkomentari apa pun misalkan kebijakan publik atau realitas yang mungkin tidak sejalan dengan yang ideal.
Ya harusnya jangan, harusnya di encourage seperti yang keinginan Pak Jokowi kan.
Bukan di discouraging kayak gini.
Jadi sebenarnya itu yang penting.
Jadi kami tetap akan dalam standing awal, kami nggak akan lari gitu ya.
Itu kita yakini kebenarannya dan akan mempertahankan kebenaran itu dengan apa pun risiko hukumnya.
Tapi apa pun kami selalu mengulurkan tangan nih.
Untuk dari awal kita mengundang, kalau perlu mengundang lagi untuk meminta seperti tadi.
Kan sudah menjelaskan nggak ada tuh kata-kata bermain atau kemudian apa yang dimaksud.
Interpretasinya seperti apa yang disampaikan oleh Mbak Fathia misalkan.
Ya udah, kita duduk.
Jangan nggak datang kalau diundang. Baik, langsung kita sampai.
Langsung kita tanyakan kalau begitu ke Bang Junifer.
Bang Junifer, masih ada jalan tengah ataukah memang sudah tertutup jalur damai ini?
Sebetulnya kita ini sudah menawarkan dengan somasi itu.
Ya, sudah menawarkan dua kali kok.
Ya, kita tawarkan baik-baik.
Ya, tolong dong dikoreksi.
Dan kemudian sekarang dikatakan datang dong baik-baik.
Datang dari ke mana datangnya baik-baik?
Sementara Anda sudah pukulin kita.
Seharusnya kalau ada etika yang baik dan benar sesuai dengan budaya Indonesia.
Anda sebetulnya menyatakan bahwa ada koreksi.
Dan oleh karenanya mari kita duduk untuk mengoreksi apa yang tidak benar dari kami.
Cantik kan bahasa dari.
Suko Widodo tadi komunikasi.
Ini sekarang katakan bahwa kami benar.
Kalau sudah dikatakan benar, menyatakan tidak benar.
Fakta Anda tidak bisa membuktikan.
Berarti kan nggak ada titik temu.
Ya tuh, jangan dikatakan kami undang.
Makanya Anda memfitnahkan.
Kemudian Anda menyatakan buktikan dong tidak difitnah.
Ini kan sudah salah.
Ini kebalik-balik ini.
Nah, ini yang kita minta, tidak benar.
Ya, tidak benar.
Apa yang tidak benar?
Pertama, Luhut itu tidak ada bermain.
Kedua, Anda menyatakan riset.
Ternyata dalam riset ini tidak ada pernyataan itu.
Oke, artinya masih bisa dikomunikasikan secara damai atau tidak ini?
Kalau begitu, Bang Junifer.
Nah, kalau sudah begitu, okelah.
Ya toh karena ini sudah tercemar nama baik.
Saya sudah katakan.
Ini nama baik ini tidak segampang memberikan uang.
Lebih mahal nama baik daripada nilai duit.
Ini sekarang Anda mencemarkan nama Luhut itu.
Ini tambang.
Baik, baik, baik.
Ini nggak benar.
Ini pejabat yang nggak benar.
ini penting ini penting bang
Anda bisa menangkap itu?
Baik, baik. Tentunya.
Baik.
Udah kita duduk, oh tunggu dulu.
Baik, tentunya publik.
Ini yang kita katakan bahwa sudah terjadi itu.
Mari kita perbaiki.
Dan kemudian menyatakan yang tidak benar, kita inventarisir.
Baik, tentunya publik menunggu itu jalur damai dan juga.
Yang dikatakan.
Dipercepat Bang Junifer karena kita harus tutup dialog.
Dari UNAIR, kritik itu harus dipertanggungjawabkan.
Ya, titik itu harus dipertanggungjawabkan.
Ini yang kami minta, kritikmu itu kamu pertanggungjawabkan.
Kamu menyatakan Luhut itu bermain.
Nah, yang terakhir saya mau sampaikan.
Di negara kita ini berkreasi itu kita harus appreciate.
Namun berkreasi itu.
Harus ada etika dan bermartabat.
Baik, kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian.

Baik, kita akan tunggu sama-sama kalau begitu Bang Junifer.
Bagaimana kemudian penyelesaian perseteruan ini?
Secara beretika dan juga bermartabat.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Terima kasih. Selamat malam. CNN.
Segera kembali.
cnn indonesia newscast segera kembali